Roti adalah makanan olahan tertua di dunia.
Setiap negara pun memiliki jenis roti yang berbeda-beda.
Kini, ragam roti dari negara lain pun sudah bisa dicoba di Indonesia.
Roti dari negeri gingseng Korea Selatan misalnya.
Memiliki sejumlah roti khas dengan cita rasa manis maupun gurih.
Ada uyupang atau roti susu yang lembut, injolmi pang.
Roti-roti ini bisa ditemui di salah satu kafe di kawasan Inggit Garnasih, Bandung.
Dalam pembuatannya, roti yang berbentuk bulat ini diisi aneka topping.
Dan harus dimasukkan ke mesin pengembang roti selama sehari sebelum dipanggang.
Dari India ada roti prata.
Roti berbentuk pipi atau datar ini biasanya direndam di dalam minyak terlebih dahulu sebelum diproses.
Roti dipanggang di wajan panas hingga matang.
Di negara asalnya, roti prata biasa dimakan langsung atau dengan pelengkap seperti kari.
Nah, di kota Bandung, roti prata bisa ditemui di toko roti di kawasan Tubagus Ismail Raya.
Ini jika dilihat sekilas memang roti prata ini hampir mirip dengan roti canai ya.
Dari segi bentuk maupun dari segi tekstur.
Namun bedanya, jika roti cane biasanya memiliki cita rasa plain,
Untuk roti prata sudah memiliki cita rasa tersendiri seperti manis ataupun gurih.
Lainnya datang dari Turki.
Pada dasarnya, katmer merupakan roti lapis dengan berbagai isian mulai dari keju hingga salad.
Selain katmer, ada juga roti khas lain seperti yufka, pide, baslama, hingga Trabzon ekmeyi.
Villages and so Katmer and Yufka is more regular.

In cities. This we use a lot in Ramadan, pide.
Trabzon ekmeği is in the north region from Turkey.
But lately it's seen everywhere.
Proses pembuatan adonan katmer.
Pipihkan yang kemudian dilipat sembari ditambahkan mentega yang sudah dicairkan.
Adonan yang sudah jadi kemudian dipanggang di atas wajan panas.
Katmer biasa disajikan dengan tambahan keju feta untuk menambah kesegaran rasanya.
Jadi katmer ini biasanya disajikan sebagai hidangan untuk sarapan di Turki.
Dan untuk rasanya sendiri ini cenderung gurih ya dari rasa butternya dengan tekstur renyah di luar dan lembut di dalam.
Hidangan khas Turki ini tentu menarik minat para pecinta kuliner.
Nyoba aja gitu ke sini, pas dicoba enak.
Pas banget gitu dari lidah-lidah saya gitu kan.
Menurut ahli gastronomi dari Universitas Pendidikan Indonesia,
Budaya makan roti mulai masuk ke Indonesia pada masa pemerintahan Hindia Belanda.
Dari sejak pada pemerintahan Hindia Belanda mulai tumbuh pengaruh budaya makan roti di masyarakat Indonesia.
Kemudian juga bahkan ada inovasi-inovasi menyesuaikan dengan konsumsi roti.
Dengan ketersediaan dan juga metode memasak yang ada di Indonesia juga.
Di Indonesia sendiri industri roti mulai jalan tahun
Sekitar tahun 1881 tuh, itu di Solo sudah ada ya roti juga.
Dalam perkembangannya, aneka jenis roti mulai bermunculan di Indonesia seiring terjadinya pertukaran budaya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.